Seorang pegawai PLN dan dua anggota keluarganya yang menjadi korban tsunami di Selat Sunda.
Dimakamkan di TPU Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Senin siang.
Ketiganya meninggal dunia saat berada di depan panggung band Seventeen.
Dalam rangkaian kegiatan Family Gathering PLN di Tanjung Lesung, Banten.
Tiga anggota keluarga sekaligus menjadi korban tewas dalam insiden tsunami.
Yang terjadi pada Sabtu malam kemarin.
Korban atas nama Denny Suparyana adalah PLT Manager PDKB PLN Transmisi Jawa Bagian Barat.
Kemudian adiknya bernama Eva Puspitawati serta Rafa Maulana, putra bungsu dari Denny.
Saat insiden, ketiganya berada persis di depan panggung band Seventeen.
Sementara putra pertama dan istri Denny selamat dari maut karena berada di dalam kamar penginapan.
Putra Denny bernama Farhan menyaksikan saat gelombang laut.
Setinggi 3 meter naik ke daratan dan masuk ke dalam penginapan hingga menghempas tubuhnya.
Ia dan ibunya menderita luka-luka.
Panggung itu, panggungnya Seventeen itu tuh kurang lebih 10 meter sekitar segitu.
Terus kemudian di depan panggungnya itu banyak kursi-kursi, sekitar kurang lebih 200 orang.
Kemudian keluarga saya, tante sama ibu saya di depan.
Ayah saya sama adik saya di paling belakang.
Adik saya yang kecil, adik saya yang besar.
Di belakangnya lagi.
Dan saya di belakangnya lagi gitu.
Nah, posisi saya dari panggung itu sekitar 50 meter.
Itu saya di villa di penginapan.
Nah, saya tuh lagi duduk di dalam kamar.
Di sebelah kanan ini kedengeran suara konser kan.
Detik sih nggak sampai satu detik tuh konsernya berhenti gitu.
Nah, di depan saya itu ada jendela kan.
Nah, saya ngelihat di depannya tuh ada air tinggi banget gitu.
Pas saya mau bangun, air dari ventilasi itu masuk.
Tingginya sekitar 3 meteran.
Terus saya kedorong di tembok sama puing-puingnya juga.
Kalau ibu saya luka parah, tangannya patah sebelah kanan.
Adik saya cedera juga dadanya.
Adik saya yang pertama, terus adik saya yang kecil.
Ketimpa besi sama keikat kabel, keikat rantai juga tangannya tuh.